Hingga pukul 6 sore di hari kedua setelah Lebaran, arus penumpang di Bandara Soekarno-Hatta mencapai 2,4 juta orang yang menggunakan 690 penerbangan.
Dengan rincian 1,2 juta kedatangan dan 1,2 juta orang keberangkatan.
Puncak arus balik diperkirakan terjadi Jumat hingga Minggu mendatang.
Destinasi domestik yang paling banyak adalah Jawa Tengah, Jawa Timur, Makassar, Medan, dan Bali.
Sementara destinasi luar negeri didominasi ke Singapura dan Thailand.
Sampai saat H1, ini penumpang yang sudah terangkut itu adalah 3 juta penumpang.
Dari semula yang kita perkirakan 2.700.000.
Jadi kita berbicara tentang transportasi udara.
Biasanya berbicara mengenai profesi pilot dan pramugari.
Padahal sebenarnya ada banyak profesi lain yang mendukung.
Salah satunya adalah Air Traffic Controller, sang pemegang kuasa lalu lintas udara.
Tak banyak yang mengetahui apa fungsi Air Traffic Controller atau ATC.
ATC adalah pengatur lalu lintas dari lokasi parkir, mundurnya pesawat,
Hingga saat pesawat menyalakan mesin, memasuki area runway dan take off atau landing.
ATC menjadi rekan kerja pilot selama di udara.
ATC bisa memberi informasi tentang wilayah yang dilalui pesawat.
Seperti cuaca, rintangan, navigasi, dan jarak antar pesawat.
Di Bandara Soekarno-Hatta dengan lalu lintas udara yang padat,
ATC memantau pesawat dari sebuah menara.
Setiap shift, ATC bertanggung jawab atas dua cakupan area, yakni utara dan selatan.
Dalam satu area misalnya ada 4 ATC yang bertugas menyiapkan perencanaan penerbangan dan take off clearance.
Seorang ATC tak boleh lengah sedetik pun karena menyangkut nyawa jutaan orang.
Terutama pada peak season seperti Idul.
Menyebut pekerjaan membuatnya tak selalu bisa berkumpul dengan keluarga pada saat Lebaran.
Hari libur atau tanggal merah gitu, di mana orang-orang pada berlibur, kita justru harus bekerja untuk mengantar mereka ke bandar tujuan.
Jadi walaupun rasanya di hati itu sedih, tapi dengan melihat orang bisa berkumpul dengan keluarganya, kita juga merasa senang.
Selama saya tahu, selama 25 tahun saya bekerja ya Mbak ya, itu baru merasakan Lebaran itu yang bisa benar libur, yang bisa berkumpul dengan keluarga penuh.
Itu baru 3 kali selama 25 tahun.
Ada sisi yang mengecewakan, misalnya apabila penumpang berasumsi terjadi insiden tabrakan, padahal sebenarnya go around.
Go around adalah manuver pesawat yang membatalkan pendaratan saat mendekati landasan dan menanjak lagi karena suatu sebab.
Jadi go around itu bukan suatu hal yang diharamkan, justru kita itu untuk membantu supaya itu semua safety.
Karena kita kerja sini safety first, safety itu tetap nomor satu.
Jadi bukan suatu hal yang tabu untuk menggroundkan pesawat itu.
Itu selama dalam kaidah itu untuk keselamatan bersama.
ATC bekerja hanya 4 jam sehari, yakni 2 jam bertugas, 2 jam istirahat, dan 2 jam bertugas kembali.
Namun, beban dan tanggung jawab yang besar berada di pundak ATC.
Nesya Megawati, Jakarta.